Ada video viral menggelembungnya aspal jalan setinggi hampir 1 meter terjadi di Pasar Kembang, Surabaya, Selasa pukul 5 pagi.
Belakangan diketahui kemunculan gundukan aspal ini terjadi akibat dampak proyek penggantian pipa induk air PDAM.
Pada Selasa pagi, warga dan pengendara yang melintasi Jalan Pasar Kembang Surabaya heboh dengan kemunculan aspal yang terangkat seperti gundukan dengan tinggi kurang lebih 1 meter.
Dari keterangan karyawan toko di sekitar lokasi, gundukan dengan luas sekitar 4 meter persegi ini muncul sekitar pukul 5 pagi.
Sebelum muncul gundukan, aspal mengalami keretakan pada Senin sore.
Belakangan pihak proyek PDAM Surabaya mengaku bertanggung jawab atas fenomena ini.
Gundukan aspal ini muncul akibat dampak pemasangan pipa induk PDAM di Jalan Raya Pasar Kembang sepanjang 246 meter.
Saat ini gundukan aspal telah dibongkar, diratakan kembali dan selesai hari ini.
Namun akibat fenomena ini, arus lalu lintas Selasa pagi sempat macet karena sebagian badan jalan ditutup.
Hari Senin jam 4-an selesai, kita cek.
Terus pagi ini udah Naik, naik. Tambah naik ya. Setelah kita buka tadi kan terlihat ada pasir. Berarti pasir itu adalah mengisi rongga yang masuk tadi.
Kita pagi hari.
Material pasir masuk ke bawah. Nah, ketika material
Pada waktu pipa ini siap ditarik.
Ketemu di depannya, pas di ini, dia dorong ke atas.